Oke, informasi dari dunia hiburan dan juga musik ini sudah kita hadirkan.
Selanjutnya ini jelang makan siang pastinya kita hadirkan bagaimana referensi kuliner.
Terlebih bagi Anda ini yang akan merayakan Hari Raya Imlek besok.
Karena bagi masyarakat Tionghoa, hidangan berbahan utama ikan bandeng tak boleh absen dalam tiap jamuan tradisi Imlek.
Seperti apa ya bandeng khas Imlek ini? Jadi penasaran? Berikut liputannya.
Kemeriahan perayaan Imlek kaya akan nuansa budaya.
Buah akulturasi Tionghoa dengan budaya lokal menghasilkan keragaman yang mewarnai pergantian Tahun Baru Cina.
Termasuk sajian khasnya dengan menu utama ikan bandeng.
Milkfish atau bandeng menjadi pelengkap sajian dalam tradisi Imlek.
Tak heran jika di hari yang istimewa, bandeng ditawarkan dengan harga yang melambung tinggi.
Cuma beda ukurannya.
Dia kalau dibanding hari-hari biasa kan dia lebih kecil.
Kalau dibanding ini kan dia lebih besar ikannya.
Kadang dia ada yang 5 kilo, ada yang 3 kilo dia.
Kan ini kan masih kecil kan ya.
Paling ntar udah 3 hari lagi menuju Imlek, kadang ada yang 6 kilo dia tuh satu ekor.
Jejak perkawinan budaya Betawi dan Tionghoa telah terjalin sejak berabad lamanya.
Termasuk dalam tradisi Imlek.
Masyarakat yang non Tionghoa itu terlibat dalam memburu bandeng pada saat-saat acara menjelang Sincia.
Sehingga harga bandeng itu saking mahalnya itu sampai ngemplang dan melahirkan istilah ceni cepai.
Harga yang muncul setahun sekali dan berkali lipatnya bukan 2 kali lipat, 3 kali lipat harga.
Bandeng kerap diolah menjadi menu istimewa.
Dengan beragam bumbu kaya rempah.
Bandeng diramu dengan cita rasa yang khas.
Hidangan lezat ini memang tak pernah absen dalam jamuan tradisi Imlek.
Dalam tradisi masyarakat Tionghoa, bandeng menjadi tradisi hantaran ke rumah mertua.
Semakin besar bandeng, menandakan semakin besar perhatian sang menantu.
Kalau menghantar masakan yang khas pada saat Imlek untuk orang tua.
Itu mudah-mudahan rezekinya berlimpah.
Pasti didoakan kan.
Sama aja kalau di Betawi Lebaran itu kan ada bandeng juga untuk orang-orang yang lebih tua.
Kayaknya lebih menghargai, menghormati itu.
Kalau untuk saya itu yang utama.
Menikmati ikan bandeng bersama menjadi tradisi temurun dalam keluarga Tionghoa.
Ikan atau yu perlambang sumber rezeki.
Semoga di tahun baru Imlek banyak hoki dan keberuntungan melimpah.
Dan jangan lupa.
Hantaran bandeng jumbo selalu dinanti mertua.
Yesi Pasha, Jakarta.